Tahukah Anda mengapa penggunaan kantong plastik hitam dilarang?
Karena kantong plastik hitam merupakan hasil daur ulang sampah plastik yang mengandung bakteri dan bahan kimia yang berbahaya bagi kesehatan manusia.
Dinas Peternakan Kota Bandung bahkan melarang penggunaan kantung plastik daur ulang untuk membungkus daging kurban.
Puluhan pemulung ini sedang mengumpulkan sampah plastik dari tempat pembuangan akhir sampah di Kabupaten Bandung.
Sampah plastik yang terkumpul ini selanjutnya dijual ke pengepul dengan harga Rp2.000 per kilogram.
Dari tangan pengepul, sampah plastik ini dijual ke pabrik pengolahan biji plastik.
Dengan menggunakan mesin dan proses kimia, sampah plastik yang sudah bercampur dengan berbagai macam kotoran ini diolah kembali menjadi biji plastik.
Biji plastik ini selanjutnya diolah menjadi beberapa produk.
Di antaranya kantong plastik berwarna hitam, merah, dan putih.
Kantong plastik daur ulang ini kemudian kembali dijual dengan harga yang lebih murah.
Keberadaan plastik daur ulang yang dijual murah ini ternyata berbahaya untuk kesehatan manusia.
Terlebih jika digunakan untuk membungkus makanan.
Pasalnya plastik ini mengandung bakteri dari sampah dan bahan kimia.
Dinas Peternakan Kota Bandung bahkan melarang.
Membungkus daging kurban dengan plastik daur ulang ini.
Kalau memakai plastik istilah yang berwarna, itu ada salah satu zat kimia ya pasti menempel di daging.
Itu sangat membahayakan bagi kesehatan tubuh gitu.
Selain berbahaya bagi kesehatan manusia, kantung plastik juga berbahaya terhadap lingkungan.
Karena itu, alangkah baik jika kita tidak menggunakan kantong plastik dan menggantinya dengan alternatif lain yang lebih sehat dan ramah lingkungan.